Designed by Rinaldi Rinaldi.
Desainer aksesori Rinaldi Yunardi kembali membuat Indonesia bangga.
Pria berusia 48 tahun ini meraih juara umum di kompetisi desain kelas dunia.
World of Wearable Art atau WOW di Wellington, Selandia Baru pada 27 September lalu.
Pria yang akrab disapa Koh Yung Yung ini meraih tiga penghargaan sekaligus lewat karyanya The Lady Warrior.
Di antaranya Avantgarde Award, International Award untuk kategori Asia, dan Supreme Award.
Ia harus bersaing dengan 115 desainer yang berasal dari 22 negara.
Kiprah Rinaldi Yunardi di industri fashion dunia memang tak perlu dibantah lagi.
Aksesorinya yang kental dengan kesan ekstravaganza.
Telah dipakai sederet selebriti papan atas dunia.
Yang terbaru, topi baret mewah rancangannya dipakai oleh penyanyi Katy Perry saat tampil dalam acara The Ellen Show.
Diva pop Beyonce juga menjatuhkan pilihannya pada headpiece alias hiasan kepala karya Koh Yung Yung.
Mahkota karyanya melengkapi penampilan Ratu Pop Madonna di ajang Eurovision di Tel Aviv, Israel pada Mei 2019.
Sederet selebriti Hollywood lainnya juga jatuh cinta pada rancangannya, seperti Kylie Jenner hingga Lady Gaga.
Berkiprah di industri fashion lebih dari 2 dekade, Rinaldi Yunardi tak pernah lupa akar budayanya.
Dalam karyanya, ia sering memasukkan ragam budaya Nusantara.
Seperti pada show tunggalnya Agustus lalu, Rinaldi mempersembahkan koleksi bertajuk.
Aku Untukmu.
Indonesia yang terinspirasi 34 provinsi di tanah air. Keren.
Banget ya melihat karya-karyanya Rinaldi Yunardi. Dan sekarang sudah hadir nih di studio.
Good morning. Pagi. Terima kasih sudah hadir. Selamat juga nih, congratulations. Kemarin sudah menang di New Zealand. Amin, makasih. Wah, ceritain dong sedikit tentang Terima kasih.
Ya. Tiga penghargaan sekaligus ya? Tiga, ya memang. Ya saya berusaha aja sih berbuat atau berkarya yang terbaik untuk diriku dan untuk Indonesia.
Saya berusaha ya gimana ya, nggak nyangka juga bahwa bisa mencapai apa namanya supreme, penghargaan tertinggi.
Karena 2017 yang lalu itu saya juga meraih tiga penghargaan gitu loh.
Dan salah satunya adalah Supreme juga.
Ya. Oh, jadi ini yang kedua kali dong? Kedua kali.
Kedua kali, kedua kali.
Jadi ya. Itu pada nggak bete.
Itu desainer yang lain tuh. Ini dia lagi yang menang.
Puji Tuhan ya, mendengar dari pihak penyelenggara dari 31 tahun WOW ini berjalan ya.
Ya gimana ya, bangga ya kalau mau ngucapin tapi ya sombong.
Maksudnya gini, Indonesia. Kita juga bangga kok. Bangga dong kita.
Indonesia ikut dalam dua kali pada tandingan wow ini, kompetisi ini.
Dan dua-dua kalinya menangkan tiga piala dan dua-dua kalinya menang Supreme itu.
Jadi belum pernah terjadi desainer.
Satu desainer ini mendapatkan dua Supreme dalam setiap kali bertahun.
Mengukir sejarah juga ya.
Ya, puji Tuhan.
Bawa nama Indonesia loh tadi itu, aduh luar biasa.
Apa yang dipertandingkan di kompetisi yang
Saya membawakan karya saya untuk membawa berita.
Berita tentang untuk seorang wanita, gitu loh.
Saya persembahkan karya saya ini untuk wanita gitu loh.
Untuk di Indonesia dan di dunia.
dan temanya tuh lady warrior ya
Baby Warrior ya berarti bukan berarti.
Lady Warrior itu bertarung dengan senjata atau kekerasan.
Tapi lebih jauh dari itu adalah memahami tentang hidup.
Mempelajari tentang hidup.
Dari kepintarannya, dari mata melihat dan dari hati.
Jadi menyelesaikan segala masalah tidak dengan kekerasan.
Tapi dengan ya sosok seorang wanita yang halus.
Ya, menyelesaikan dengan kepintarannya gitu.
Apalagi kalau udah mau belanja tuh bisa halus banget tuh.
Mintanya tuh.
tiba tiba belanja aja ya
Ya. Tiba-tiba belanja aja gitu.
Makanya kunci dipegang sama siapa?
Kunci brankas ya.
Brankasnya yang pegang.
Wah, luar biasa.
Itu jadi dibentuknya dalam aksesoris-aksesoris begitu ya?
Saya memang kali ini memang kostum.
Kostum itu dari total dari headpiece, dari bustiernya juga.
Sampai sepatunya ada.
Sepatu tapi didukung oleh teman saya untuk dibikinkan dari Tongue Shoes.
Kali ini saya menggunakan adalah kertas daur ulang.
Kertas Daur Ulang itu menceritakan seorang wanita yang polos.
Yang gampang terlukai, kan gampang dirobek.
Bila mana kita memilin kertas itu menjadi kayak tali.
Ya memang nggak sekuat besi cowok, ya kan?
Tapi dia setidaknya kuat.
Untuk mempelajari lebih kuat lagi dalam hidup ini gitu loh.
Jadi dari situ saya juga merajut atau namanya menganyam.
Seperti kursi rotan gitu.
Jadi itu saya bikin sesuatu itu dari apa namanya, metal juga logamnya itu.
Dengan ada ukiran ya itu bilang kuat boleh kuat tapi.

Wow, nilai filosofisnya juga tinggi.
Nah, tapi kalau berbicara soal karyanya Ko Yung Yung yang lain.
Ini kan banyak juga yang sering dipakai oleh selebriti dunia ya.
Kalau kita lihat coba di belakang, boleh tolong kita perlihatkan.
Beberapa karyanya Ko Yung Yung nih.
Ada yang digunakan oleh Beyonce. Wah.
Lalu ada juga yang lainnya.
Siapa lagi nih?
Topi ya, topi bare.
Ini udah kedua kali, kali kedua.
Dua kali. Ini salah satu karyanya juga dipakai di Ellen Show ya kemarin ya.
Iya, iya betul itu.
Ini kepalanya juga nih yang di atas.
Dan Beyonce udah ketiga kali loh.
Saya belum pernah kok.
Ya kan? Kita makan lagi.
Nggak mungkin nolak kan.
Terus ada lagi?
Siapa tahu pakai headpiece lagi siaran kan. Oh, ini Kylie. Kylie.
Udah kali kedua juga.
Menggunakan ini loh, apa, headpiece yang bentuknya kayak kuping kelinci.
Kayak kuping kelinci berwarna emas begitu ya.
Lalu ada juga yang lain kemarin juga Madonna sempat juga ya.
Udah kali ketiga.
Oh, ini Lady Gaga juga.
Udah kali ke berapa ya?
Ketiga juga ya.
Sampai lupa loh udah berapa kali. Mereka.

Internasional. Di mana
Saya kan lagi kan lebih baik dikasih ketenangan dalam berkarya.
Contohnya saya harus berbicara dengan mereka untuk follow up, untuk bikin surat menyurat.
Pressure-nya tinggi ya.
Iya, jadi ada apa manajemen internasional value yang dari awal dia sangat mencintai karya.
Saya dan dia bisa membawakan karya saya karena dia mencintainya.
Jadi biarkan dia aja yang bekerja.
Karena kan kita beda waktu.
Saatnya saya tidur, mereka harus bangun.
Nah, jadi value yang melakukan itu menerima email dari mereka.
Jadi mengambil kesimpulan aja sih.
Habis kesimpulan baru diserahkan pada saya.
Jadi mengurangi kebingungan.
Di mana saya kan harus berkarya terus, ya kan.
Jadi dia meluruskan, membuatnya lebih kecil lagi, sempit lagi bahwa seperti ini gitu.
Ada juga yang tidak ada mood board.
Ada yang ada mood board.
Ya kalau nggak ada mood board ya berarti saya harus bebas berkarya.
Dan bagaimana saya mempelajari siapa yang mau pakai dan di acara apa. Gitu.
Oh, dan karyanya Ko Yung Yung juga kan banyak terinspirasi sebenarnya dari elemen-elemen.
Untuk di dunia internasional bagaimana?
Ternyata luar biasa ya.
Oke, sengaja kemarin saya ke New Zealand, di Wellington itu saya memakai sarung batik.
Celana sarung batik.
Wow, mereka sangat kayaknya kaget gitu loh.
Wah, celana seperti ini terus motifnya bagus banget ya.
Sampai mereka, boleh nggak saya pegang?
Boleh gak saya menyentuhnya?
Berarti antusiasnya sangat besar banget bahwa kita budaya itu sangat kaya banget gitu.
Wah, ini kok gini.
Dari India juga kayaknya wah.
Kita juga banyak motif, tapi ini juga bagus banget ya gitu.
Sampai ada bule dia bilang, nanti saya datang Indonesia tolong anterin ya. Gitu.
Anterin ke toko-toko batik, butik-butik batik yang mereka akan beli.
Jadi bukan hanya aksesorisnya, tapi dengan bahannya kita juga ada kerjaan tangan kita.
Itu budaya kita banyak banget sih.
Luar biasa ya Indonesia itu ya.
Makanya saya selalu bilang bahwa pengen marilah kita sama-sama menjaga budaya kita, melestarikan.
Ya, mengeksplor, tapi jangan salah jalan.
Gitu. Ada apa namanya, ada aturan tertentu yang harus kita ikutin.
Rencana ke depan apa nih Pak?
Rencana ke depan ya masih ada.
Kayak kemarin berpulang tanggal 1 ada Sio Sebastian, saya mendukung dia dengan
Dan ke depannya masih ada show yang lain lagi ya, Ivan Gunawan juga ada.
Jadi sementara masih mendukung, mendukung, mendukung.
Karena kemarin 21 Agustus yang lalu shio tunggal saya.
F3 ya kan, mengangkat Indonesia 34 provinsi Indonesia.
Ciri khasnya khusus di aksesoris.
Kalau butuh model ini ada Anissa Pagi.
Siaran mau pakai mahkota juga aku siap.